Sekarang kita beralih ke informasi berikutnya tentang 10 kru kapal warga Indonesia yang disandera kelompok Abu Sayyaf yang sudah kembali bertemu keluarga masing-masing.
Mereka mengaku masih trauma jika harus berlayar melewati wilayah tempat mereka diculik, yaitu di perairan Filipina Selatan.
Ya, meski tidak mendapat perlakuan kasar dari para penculik, para sandera cemas sewaktu-waktu situasi berubah dan mengancam nyawa mereka.
Setelah berbagai upaya negosiasi dilakukan hari Minggu, ke-10 sandera tiba di Jakarta setelah dibawa dari Tarakan, Kalimantan Utara.
Mereka dibebaskan di daerah Jolo, Sulu, Filipina.
Ke-10 sandera itu dibawa penculiknya yang kemudian menyerahkan mereka di depan rumah Gubernur Sulu, Abdusakur Tototan.
Dan berikut kesaksian dari Alfian Elvis Petty, salah satu sandera yang bebas saat pertama mereka disandera.
Mereka ke atas langsung todong.
Kita semua dikasih.
Satukan, yang di bawah yang lagi istirahat dipanggil semua ke atas.
Kita sempat diikat.
Saya sempat diborgol sama kapten karena mereka tak tahu cara mengoperasikan kapal.
Pas itu kita tak ada perlawanan.
Ada mungkin salah satu yang bisa kita ajak komunikasi.
Kita tawarkan kita tak akan melawan.
Kita akan kerjasama apa pun yang Pak Cik mau.
Kita ikutin, tapi bisa nggak kita dilepasin.
Mereka bilang kita kasih kepercayaan.
Kalau begitu kita lepas, tapi saya minta jangan ada yang lari.
Kalau ada yang lari, satu pun yang lari, mungkin dia kena tembak yang 9 ini.
Sengsara juga kita bikin.